Afif tidak akan bohong lagi sama Tiara.
Saya pastikan pernikahan itu tidak akan sah.
Karena saya tidak akan menghadiri pernikahan mereka.
Satu anggota keluarga saya pun tidak akan hadir.
Ingat itu, dokter.
Afif, jawab pertanyaan Mama.
Kamu lebih memilih perempuan ini atau memilih mama?
Berarti mama putuskan kamu lebih memilih perempuan ini daripada mama.
Dan dokter, saya sudah peringatkan sama dokter.
Hah? Itu kan suara Tiara.
Kenapa dia ada di sana?
Kamu memang keras kepala, Afif.
Kamu gak usah lagi melo kayak gini.
Sekarang, buktikan aja ngomongan kamu sama Tiara.
Pak, ini bukan saatnya untuk ngomong begitu, Pak.
Kasian kan Afif.
Tiara itu sangat mencintai kamu.
Seharusnya kamu beruntung dicintai Tiara.
Tapi kamu malah meremehkannya.
Pa, udah, Pa.
Afif, ayo kita pergi dari sini ya.
Kamu ikut aja bareng kita.
Nanti aku suruh orang buat anterin mobil kamu ke rumah.
Saya ingin kamu melakukan pernikahan dengan Tiara besok.
Pernikahannya biasa aja.
Gak usah mengadakan pesta.
Kamu mau kan?
Afif disuruh menikah besok.
Kamu harus menolaknya.
Kamu harus ingat Bella.
Gavin, kamu telepon siapa?
Kita harus selamatkan Afif, Ma.
Afif dalam masalah, Ma.
Kita harus menyelamatkan dia.
Karena dia sudah jatuh dalam masalah yang akan membuat dia menderita seumur hidupnya, Ma.
Itu anak ya.
Dibilangin susah sih gak mau dengerin apa kata mama.
Jadinya begini nih.
Aku. Tapi besok kita akan menikah.
Afif, jawab pertanyaan Mama.
Apa yang dikatakan perempuan ini bohong kan?
Mama tidak akan setuju kalau sampai itu terjadi.
Kenapa kamu gak bisa menerima pendidikan mereka?
Anda mungkin menyelamatkan anak saya.
Tapi Anda sadar nggak?
Secara perlahan-lahan Anda akan membunuh anak saya.
Karena Anda memaksakan kehendak anak Anda untuk menikah dengan anak saya.
Menikahkan anak saya itu imbalan karena dokter sudah menyelamatkan anak saya.
Bella tidak akan pernah menjadi milikku.

Di sini, Ma, bersama dengan Tiara.
Aku akan menjaga komitmen aku.
Afif, kamu sadar nggak?
Apa yang kamu ambil ini salah.
Pernikahan kamu ini nggak benar, Afif.
Sadar, Afif, kamu harus sadar.
Tapi Apip sudah komit.
Mau menikahi putri saya.
Dan saya percaya.
Afif tidak akan bohong lagi sama Tiara.
Saya pastikan pernikahan itu tidak akan sah kan?
Saya tidak akan menghadiri pernikahan mereka.
Satu anggota keluarga saya pun tidak akan hadir.
Ingat itu, dokter.
Afif, jawab pertanyaan Mama.
Kamu lebih memilih perempuan ini atau memilih mama?
Oke, kamu tidak mau jawab.
Berarti Mama putuskan kamu lebih memilih perempuan ini daripada Mama.
Dan dokter, saya sudah peringatkan sama dokter.
Saya lebih tahu tentang anak saya.
Jahat banget, kasian.
Oh iya, susunya mau habis ya?
Mau Tante bikinin lagi?
Iya udah Syifa tunggu sini ya.
Syifa tahu nggak?
Itu sebentar lagi.
Bakal jadi Cinderella.
Syifa bakal punya.
Aku sama Yudi.
Tapi kamu bakal punya ibu tiri.
Kamu ngapain di sini?
Mana aku tahu.
Kak, kan kakak tahu sendiri kalau Syifa cengeng.
Syifa, ikut tante yuk.
Kita keluar yuk.
Apa Afif mau dengerin Mama?
Menyebalkan tuh anak.
Tidak pernah mau mendengarkan apa kata mama.
Keras kepala banget, egois.
Satu orang pun dari keluarga kita.
Tidak boleh ada yang menghadiri pernikahan.
Afif dan Tiara.
Aku boleh lihat handphone kamu?
Bella, biar aku aja yang buka pintunya.